Praktik pungutan liar di berbagai instansi pemerintah terutama di bidang perizinan.
Dianggap sebagai salah satu momok penghambat investasi di negeri ini.
Presiden Joko Widodo sendiri sudah memerintahkan digelarnya operasi pemberantasan pungli.
Sebagai bagian dari paket kebijakan reformasi di bidang hukum yang akan diluncurkan.
Apakah operasi tangkap tangan di Kementerian Perhubungan hari ini adalah terapi kejut pertama?
Menjelang pengumuman paket kebijakan di bidang hukum itu.
Jika iya, apa payung hukum yang bisa digunakan dalam implementasinya?
Dan bagaimana modus yang kerap dimainkan dalam praktik pungli di banyak instansi negara selama ini?
Kami akan mengulasnya bersama staf khusus bidang komunikasi publik Kementerian Perhubungan,
Dewa Made Sastrawan yang sudah terhubung melalui sambungan satelit.
Melalui sambungan telepon ada Johan Budi, juru bicara kepresidenan.
Dan melalui sambungan telepon juga ada Pius Lajapera, Ketua Solidaritas Pelaut Indonesia.
Kita terlebih dahulu menuju ke
Mas Johan, selamat malam.
Selamat malam, Alvito.
Ini mengejutkan sekali.
Terjadi mendadak dan kemudian di Kementerian Perhubungan.
Presiden menyempatkan diri untuk hadir.
Tidak hanya presiden, ditangani langsung oleh Kapolda.
Dan tidak cukup hanya itu, Tribrata 1 Kapolri juga turun tangan.
Dan konon kabarnya ini merupakan sinyalemen yang merupakan hasil investigasi dari Menteri Perhubungan.
Apa yang kemudian ingin dikomunikasikan oleh pemerintah hari ini, Pak, sebenarnya?
Jadi gini, saya ingin menceritakan kronologi.
Jadi beberapa waktu yang lalu Presiden menyampaikan bahwa ingin melakukan reformasi bidang hukum secara total.
Bahkan beliau menyebut ada.
Roadmap ya untuk ketemu dengan pakar hukum.
Nah, salah satu bidang.
Di dalam konteks reformasi hukum adalah berkaitan dengan pungli.
Nah, tadi itu ada rapat terbatas membahas tentang reformasi bidang hukum itu.
Mengerucut kepada beberapa poin.
Salah satunya adalah yang berkaitan dengan pungli.
Karena Presiden sering kali ketika sidak ke lapangan.
Kemudian juga sering kali mendengar keluhan langsung dari masyarakat.
Dari publik bahwa masih terjadi ya pungutan liar.
Terutama berkaitan dengan public services atau pelayanan publik.
Di mana masih dipungut ya oleh oknum-oknum birokrasi.
Pegawai di kementerian atau lembaga yang berkaitan dengan perizinan.
Nah, tadi setelah rapat terbatas, Kapolri kemudian melaporkan Presiden bahwa beberapa saat yang lalu.
Menangkap tangan ya secara langsung praktek pungli itu.
Karena itu Presiden kemudian meninjau secara langsung karena itu tadi komitmen pemerintah.
Dalam kaitan dengan memberantas pungli itu.
Pungli sangat tidak hanya merugikan masyarakat kecil ya secara langsung, tetapi juga ini menghambat.
Iklim investasi yang sekarang sedang.
Giat-giatnya dilakukan oleh pemerintah.
Jadi sinyal tadi yang disampaikan oleh Presiden bahwa pemerintah itu serius.
Bahkan di dalam rapat terbatas tadi disampaikan dibentuk satuan tugas khusus yang kaitannya adalah.
Untuk memberantas pungli.
Terutama berkaitan dengan pelayanan publik.
Karena itu Presiden tadi perlu hadir di dalam TKP ini.
Ingin menunjukkan komitmen itu.
Jadi operasi ini langsung berkaitan dengan rencana pemerintah atau mungkin kebijakan pemerintah.
Terkait dengan reformasi ini dan juga operasi pemberantasan pungli.
Kira-kira seperti itu ya.
Ya, ini jadi gini ya, Mbak.
Tolong jangan dimaknai hanya fokus pada pungli ya.
Jadi reformasi hukum itu ada beberapa hal ya.
Salah satunya adalah berkaitan dengan pungli.
Itulah kira-kira gambarannya.
Tadi setelah selesai ratas itu Kapolri menyampaikan bahwa anak buahnya melakukan penangkapan terkait dengan pungli itu.
Karena itu perlu Presiden melihat secara langsung ya.
Ini stok terapi lah kira-kira begitu.
Jadi kebetulan saja, bukan bagian dari desain.
Oh, bukan, bukan.
Jadi tadi setelah rapat terbatas, Kapolri menyampaikan.
Bahwa ada operasi tangkap tangan yang berkaitan dengan pungli itu.
Tapi jauh-jauh hari kan sudah disampaikan oleh Presiden bahwa pemerintah akan melakukan reformasi bidang hukum.
Salah satunya adalah berkaitan dengan itu.
Nama Mas Johan ini selalu lekat dengan kejutan-kejutan begitu ya.
Tidak hanya di sekolah lama dulu, tapi juga sekarang.
Apakah pola semacam ini akan diterapkan di kementerian lain?
Di lembaga-lembaga lain.
Karena ya Kementerian Perhubungan hanya salah satu.
Ada kementerian lain bahkan tiga teratas yang katanya korupsinya paling tinggi dan sampai sekarang belum tersentuh.
Apakah akan ada kejutan-kejutan ini?
Ini hari berarti Selasa Keramat gitu kira-kira.
Saya kira tidak.
Tidak ada hubungan sama Selasa Keramat atau Jumat Keramat.
Tapi ini memang pemerintah ingin menunjukkan keseriusan dalam konteks.
Memberantas pungli-pungli yang terjadi di.
Kementerian atau lembaga.
Memang benar bahwa tidak hanya di
Oknum di Kementerian Perhubungan ya.
Tapi yang berkaitan dengan perizinan.
Itu Presiden memperoleh laporan secara langsung dari publik.
Itu sering ada oknum-oknum yang memanfaatkan pemberian izin itu dengan memungut pungutan liar itu.
Ini tidak hanya mengganggu investasi, tapi juga sangat merugikan rakyat kecil.
Barangkali publik juga sebenarnya berharap.
Ini bukan yang terakhir kali karena jangan sampai ini karena memang akan ada semacam kampanye dalam tanda kutip.
Akan ada sebuah paket kebijakan baru.
Kemudian ada semacam satgas yang dibentuk.
Terus kemudian ada terapi kejut sebagai gong pertama.
Mudah mudahan yang semacam ini akan terus kita saksikan karena publik seperti Anda katakan.
Publik sudah lelah dengan pungli.
Ya, jadi ini tentu tidak yang pertama dan atau yang
Terakhir setelah.
Setelah Presiden tadi menyampaikan di rapat terbatas melakukan reformasi bidang hukum.
Keseriusan ini terlihat ketika di dalam rapat terbatas yang tadi kebetulan saya juga ikut adalah.
Pembentukan satuan tugas tadi, Tito.
Jadi apa namanya, satuan tugas ini memang khusus nantinya itu yang berkaitan sama pelayanan publik.
Yang mengamati, apakah di kementerian lain?
Kemungkinan di kementerian atau lembaga lain juga terjadi ya.
Apa namanya, terjadinya pungutan liar ini.
Kalau dari bahasa Presiden tadi disampaikan di dalam rapat terbatas,
Bagian yang terpenting dalam reformasi hukum itu salah satunya adalah
Kemudian juga pembenahan di dalam.
Sikap ya dari aparat atau pegawai di kementerian dan lembaga.
Itu tuh poin yang disampaikan.
Dan ini akan menjadi semacam catatan yang manis bagi administratur Jokowi JK.
Dalam menjelang peringatan 2 tahun masa baktinya.
Terima kasih Mas Johan atas waktunya.
Jadi ini nggak jadi Selasa Keramat ya?
Kita nggak tunggu Selasa depan ada apa gitu ya.
Terima kasih, Mas Johan.
Bukan.
Mari kita lanjutkan.
Sudah terhubung melalui sambungan satelit.
Staf Khusus Bidang Komunikasi Publik Kementerian Perhubungan.
Bapak Dewa Made Sastrawan.
Pak Made, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Ini agak mengejutkan.
Pak Menteri tidak ragu-ragu untuk mengungkap.
Karena ini kan bisa saja diselesaikan di dalam.
Masalah ini kan sebenarnya bisa diselesaikan secara internal.
Menegakkan disiplin yang tentunya sudah ada.
Aturan-aturannya di dalam Kementerian Perhubungan.
Pak Budi merasa ini harus diungkap.
Diekspos sebesar-besarnya, seluas-luasnya.
Dan melibatkan instansi lain seperti kepolisian.
Jadi begini, Mas.
Jadi Pak Budi sejak menjabat sebagai menteri.
Sudah senantiasa menegaskan seperti ini.
Semua aparat kementerian itu diminta untuk menegakkan.
Senantiasa menegakkan integritas.
Dan itu beliau nyatakan.
Dan kepada semua pegawai di mana pun berada.
Apakah di Jakarta atau di daerah.
Dan beliau juga menegaskan bahwa.
Kalau memang masih ada yang tidak menepati integritas ya maka.
Jalur hukum yang akan ditempuh.
Nah, kurang lebih 1,5 bulan yang lalu.
Beliau mendapatkan laporan.
Dugaan-dugaan tindakan pungli.
Nah, untuk itulah sejak 1,5 bulan yang lalu.
Dan menyampaikan kepada Pak Kapolri.
Jadi sekiranya nanti dibutuhkan tindakan-tindakan.
Kalau semua tindakan-tindakan di dalam ini sudah bisa dilakukan.
Dan belum bisa melakukan perubahan.
Akan diserahkan kepada pihak kepolisian.
Koordinasi kerjasama ini memang sudah.
Dengan baik.
Apa yang ditemukan hari ini adalah.
Merupakan hasil kerja.
Yang sangat baik seperti itu.
Seperti dikatakan oleh Pak Johan Budi tadi.
Memang ini secara kebetulan.
Memang pada saat itu di.
Pembahasan yang dilakukan dari.
Dari pimpinan tertinggi di Republik ini.
Nah, jadi demikian kurang lebih, Mas.
Apakah ini.
Ini tentu saja kan.
pelaku ya.
Yang tertangkap tangan ini.
Dari lembaga tertentu.
Tapi dari bagian tertentu.
Apakah ada sinyalemen?
Bagian-bagian lain yang kemudian juga.
Ya kan ini kan baru laut saja.
Ada udara, ada darat.
Yang kemudian kan.
Apakah kemudian ini akan ditelusuri juga?
Dan melibatkan polisi.
Dijawabnya nanti Bapak.
Kami akan kembali sesaat lagi dengan jawaban Anda.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih anda masih bersama kami
Kita masih bersama staf khusus bidang komunikasi publik.
Pak Dewa Made Sastrawan.
Pak Made, pertanyaan saya tadi.
Ada darat, ada udara yang.
Ya, punya domain yang berbeda-beda.
Apakah ini sudah

apakah ini sudah ada ee indikasi indikasi yang berbeda beda
Indikasi yang lain dan kemudian mengajak join polisi untuk membongkar pungli-pungli yang mungkin saja terjadi?
Tadi setelah selesai, ya halo.
Ya, silakan Pak. Ya.
Jadi tadi setelah selesai adanya kunjungan dari Bapak Presiden ke tempat kejadian.
Itu Bapak Menteri langsung mengumpulkan seluruh eselon 1.
Baik yang ketimpa kasus dan yang apa namanya yang tidak, seluruhnya dikumpulkan.
Dan beliau menyatakan bahwa penegakan integritas secara serius ini memang dilakukan seserius mungkin dan sekomprehensif mungkin.
Dan hari ini memang kebetulan terjadi bersamaan dengan rapat diadakan oleh Bapak Presiden.
Namun demikian Pak Menteri menyatakan bahwa.
Penegakan integritas itu harus dilaksanakan secara sungguh-sungguh.
Dan beliau juga menegaskan bahwa.
Penegakan integritas itu seserius-seriusnya apabila para petugas itu tidak mematuhi integritas.
Maka tindakan hukum dilakukan seperti yang terjadi pada hari ini.
Nah, diharapkan bahwa apa peristiwa pagi.
Tadi itu dijadikan.
Memberikan satu pelajaran buat semua untuk tidak melakukan hal-hal yang tidak baik tersebut.
Dan kepada para eselon 1 diminta untuk bisa memberikan pengarahan kepada para eselon 2 dan eselon di bawahnya.
Untuk melakukan self correction.
Dan beliau juga menyatakan bahwa.
Menyatakan terima kasih kepada para pegawai yang selama ini melakukan pekerjaan dengan jujur.
Untuk tetap melakukan dengan baik.
Dan supaya peristiwa hari ini juga jangan membuat mereka itu.
Pak, ini kan yang ditangkap ini kan golongan dua, Pak ya?
Sementara kita juga melihat ada angka yang cukup fantastis.
Satu miliar rupiah dalam sebuah buku tabungan yang disinyalir juga merupakan bagian dari.
Tindak kejahatan yang dilakukan atas nama jabatan dan wewenang.
Apakah ini akan naik ke atas lagi?
Selain, koreksi saya.
Empat orang yang sudah ditangkap tadi.
Saya kira sekarang semua persoalannya sedang ditangani oleh kepolisian.
Jadi pihak Kementerian Perhubungan menyerahkan sepenuhnya kepada proses pemeriksaan.
Yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Nanti apa pun yang menjadi hasil pemeriksaan lanjutan.
Kementerian Perhubungan akan menindaklanjutinya sesuai dengan temuan-temuan atau rekomendasi dari kepolisian.
Pak Made, bersama saya sudah ada Mas Siswanto Rusdi.
Namarin Institute.
Dan melalui sambungan telepon juga ada Pius Laja Pera.
Ketua Solidaritas Pelaut Indonesia.
Mas Iswanto, selamat malam.
Apa yang kemudian.
Saya ke Pak Siswanto terlebih dahulu.
Apa yang Anda bisa simpulkan dari peristiwa yang terjadi sore hari tadi?
Ini adalah puncak dari gunung es.
Kasus ini merefleksikan bahwa di dalam Kementerian Perhubungan itu.
Tidak hanya laut.
Tidak hanya laut, tapi saya concern di laut.
Concern di laut ya.
Mulai dari A sampai Z.
Dari A sampai Z.
Ini kan yang diperiksa ini kan cuma izin untuk membuat buku pelaut saja.
Tapi yang lain-lain juga dahsyat.
Dahsyat, misalnya survei kapal misalnya.
Surat izin belayar atau SPB, surat persetujuan belayar ini juga masih.
Berapa sih angka angka punglinya kalau perizinan perizinan seperti itu?
Wah, bisa dari.
5 juta, 10 juta, sebut saja.
Dan ini sudah lama.
Sudah lama.
Saya ke Pak Pius.
Pak Pius, buku yang dipakai itu sebenarnya tujuannya untuk apa, Pak?
Apa guna dari buku pelaut itu?
Apa seperti KTP atau paspor yang khusus dimiliki oleh profesi pelaut atau bagaimana?
Kalau buku pelaut itu memang identitas bagi pelautnya.
Jadi pelaut maupun calon pelaut harus punya buku pelaut.
Tapi ya seperti dibilang tadi sama Bapak tadi, Mas.
Tadi memang betul.
Paling basah di antara Departemen Perhubungan itu perhubungan laut.
Karena ada berapa sertifikat misalnya.
Terus endorse misalnya.
Kita mulai dari awal dulu.
Buku pelaut itu sebenarnya untuk membuat biayanya berapa?
Itu yang jadi masalah bagi kita.
Biasanya itu kan transparan.
Transparansinya ini yang kita kurang paham.
Misalnya buku pelaut kalau dikatakan untuk biaya negara itu di.
Di nominalnya ditulis, tapi ini tidak tulis.
Jadi pelaut bisa ngasih 500, bisa ngasih 200, tergantung.
Kan kalau KTP dulu itu kan sebelum gratis kan dikasih KTP 20 ribu misalnya begitu.
Atau nikah 350 ribu.
Ini untuk bikin buku pelaut nggak ada?
Ada, sudah ada aturannya.
Sekarang sudah keluar.
Itu sekitar 250-an sudah.
Bahkan kalau itu, kalau memang ngurus sendiri pelautnya itu bisa 150 sudah jadi.
Cuman sistemnya nih sama itunya harus dirubah.
Dia punya birokrasi.
Itu modelnya 5 tahun sekali Pak, pembuatan itu? 5 tahun.
Per 5 tahun atau seumur hidup?
Itu kalau di negara lain seumur hidup.
Misalnya kayak Myanmar itu seumur hidup.
Kalau kita enggak, 5 tahun tuh pertama 2 tahun, 2 tahun.
Kemudian nanti diperpanjang-perpanjang.
Saya lagi minta sama Dirjen supaya buku pelaut itu 5 tahun sekaligus.
Begitu mati ganti lagi.
Jangan sampai nanti perpanjang perpanjang.
Itu kan berarti biaya lagi buat pelautnya.
Untuk 250 tagihan resmi biasanya pelaut harus membayar berapa?
Itu laut ya tergantung kalau dia mau.
Sekarang udah nggak bisa lagi pelaut musim.
Karena memang sudah sistem online.
Udah mulai bagus memang.
Cuma pada sisi yang lainnya itu perlu dibenahi gitu.
Oke, kita bicara sisi yang lain.
Pak Made nanti bisa join ya Pak ya.
Ini kita bicara dulu sama pelaku dan pengamat industrinya.
Pak Siswanto terlebih dahulu, apa yang Anda ketahui soal pungli ini?
Mulai dari mana kemudian pungli itu berlaku?
Misalnya kita mau beli kapal ya.
Kapal itu ada di luar negeri.
Berarti harus ada survei dari surveyor kita.
Dan biasanya ini marine inspectornya perhubungan yang diundang ke sana.
Untuk mengecek kapal ini sebelum dia didaftarkan ke dalam bendera kita.
di kementerian perhubungan itu
Ini sudah mengeluarkan biaya.
Bukan hanya untuk mengirimkan mereka ke sana saja.
Ya, berangkatkan mereka ke sana bersama pemilik kapalnya.
Kemudian membawa pulang.
Kemudian nanti ada yang namanya sertifikasi ulang.
Karena kan mungkin sertifikatnya.
Dalam perjalanan biasanya apa?
Sebut saja, Mas.
Ya, yang anu lah, yang.
Yang seperti itu ya?
Iya, yang seperti itu.
Dan sampai sekarang masih?
Untuk beli kapal itu kira-kira ongkos yang dikeluarkan.
Dana silumannya kira-kira berapa?
Wah, itu paling rendah ya.
Paling rendah itu bisa 1 M.
Karena kan yang sekali berangkat itu nggak satu orang.
Beli satu kapal aja.
Keluar dana yang
Tidak bisa dipertanggungjawabkan 1 M.
Katakanlah kapalnya kapal second ya.
Kita beli kapal misalnya harga 10 miliar, 20 miliar.
Mungkin memberangkatkan surveyor Kementerian Perhubungan ini.
Ini udah bisa 1 miliar, 1,5 miliar sendiri.
Termasuk sertifikat yang dikeluarkan? Belum.
Sertifikat beda lagi?
Nanti ada anu lagi itu, ada.
Sertifikasinya untuk mengatakan bahwa.
Kapal ini sah dipakai di Indonesia dan lain sebagainya, itu sertifikat.
Kayak rebewes begitu.
Itu kan kapal benderanya bendera lama kan.
Bendera asing kan.
Harus di bendera Indonesia kan.
Harus didaftarkan di Kementerian Perhubungan lagi.
Itu bendera kapalnya.
Pak Pius, apa yang bisa dibagi?
Modus pungli seperti apa yang paling mengganggu buat Pak Pius?
Jadi ada kebijakan yang memang seharusnya harus ada dari.
Aturan main dari menteri misalnya.
Kayak endorse misalnya ya.
Endorse ini di pelaut ini tidak ditentukan berapa biayanya.
Tapi seharusnya kan itu kan tidak ada pungut biaya.
Karena memang tidak ada ketentuan pelaut harus bayar.
Itu pelaut harus bayar.
Per orang itu sekitar ada 150, ada yang 200, tergantung.
Nah, kalau pelaut Indonesia sekarang ada 750 ribu pelaut.
Ribu pelaut dan semuanya harus melakukan hal yang sama ya?
Itu baru endorse-nya.
Itu baru apa istilahnya endorse.
Nanti ada lagi revalidasi.
Ada lagi banyak sertifikat yang harus dilalui oleh pelaut.
Kasihan pelaut kita memang.
Jadi pelaut itu bukan hanya seperti pengemudi hanya butuh SIM aja.
Yang lain-lain banyak sekali ya?
Di pelaut Indonesia ini paling banyak mungkin di dunia kita.
Saya pernah bicara sama Dubes Filipina masalah kapal yang ditahan sama Abu Sayyaf.
Itu saya tanya sama beliau.
Berapa banyak perwiranya untuk membawa sertifikat untuk kerja di kapal?
Karena kita sama-sama dari AIMO.
IMO itu International Maritime Organization, itu ada kebijakan.
Nah, regulasinya juga ada.
Nah, sistemnya juga dikasih.
Ya, mereka cuma ada 9, di kita ada 15.
Sertifikat yang harus kita ambil.
Rata-rata Pak, di rata-rata saja 15 sertifikat dan lain sebagainya itu.
Harus mengeluarkan dana berapa dari dana yang resminya?
Kalau dari resminya itu sekitar 15 jutaan.
Ya, tergantung pelautnya.
Kadang-kadang pelaut juga.
Jadi ya bisa 20-an dia keluar uang.
Juta sendiri untuk biaya punglinya.
Nah, 5 juta bukan kuliah.
Istilahnya buat sono kemari lah istilahnya.
Karena memang di sini yang kita minta ini dibenahi masalah sistemnya dengan birokrasinya.
Karena yang membuat celah korupsi seperti itu.
Pak Made, bisa ditanggapi, Pak.
Tapi saya minta mohon dengan sangat ditanggapinya setelah jeda berikut ini.
Jadi kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami, pemirsa.
Kami lanjutkan perbincangan ini. Pak Made, saya potong Anda tadi, Pak.
Bagaimana menanggapi apa yang sudah disampaikan?
Semua sudah diserahkan kepada pihak yang berwajib.
Jadi apa pun yang mereka lakukan, berapapun besarnya penyimpangan yang mereka telah lakukan.
Dan juga aturan mana yang mereka langgar, itu proses perizinan mana yang mereka lakukan simpangkan.
Atau mereka lakukan dengan tidak baik, itu semua didasarkan kepada pihak kepolisian.
Jadi Kementerian Perhubungan, dalam ini Pak Menteri Perhubungan akan menunggu laporan sepenuhnya dari pihak kepolisian.
Baik, ini kebetulan ada Pak Siswanto dan ada Pak Pius.
Saya mengajak kedua bapak-bapak ini mumpung ketemu sama regulator.
Begitu ya, bisa menyampaikan unek-unek.
Apa yang ingin bisa disampaikan oleh Pak Siswanto terhadap Pak Made ini?
Pak Made, apa kabar Pak Made?
Jadi gini, oke, ini kan soal buku pelaut ya.
Buku pelaut. Kemudian ini kan sebetulnya tadi saya sudah singgung.
Hanyalah puncak dari gunung es gitu loh Pak Made.
Sebetulnya sudah berkeluh kesah juga orang.
Orang terutama di pelabuhan gitu loh.
Bahwa di kantor Syahbandar juga menjadi salah satu pintu terjadinya kegiatan pungli oleh Kementerian Perhubungan.
Ini gimana kira-kira komentar Pak Made?
Jadi Pak Menteri Perhubungan sejak beliau menjabat sebagai Menteri di Kementerian Perhubungan ini.
kemanapun beliau menjabat sebagai menteri di kementerian perhubungan ini
Apakah di Jakarta atau ke daerah dalam kunjungan-kunjungan.
Itu mengingatkan perlunya integritas.
Nah, dalam hal ini memang benar ini adalah satu bagian kecil dari yang ditemukan pada hari ini.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi satu kesempatan buat Kementerian Perhubungan.
Untuk melakukan perbaikan dan menegakkan reformasi birokrasi secara baik selengkap-lengkapnya.
Pak Pius, apa yang ingin disampaikan ke Pak Made?
Barangkali ada kesempatan untuk berbincang.
Ada saya minta sama Pak Made itu.
Sistem dan birokrasi memang harus dirubah.
Yang pertama itu.
Yang kedua itu transparansinya.
Setiap apa saja yang dibuat itu harus transparansinya.
Masalah biayanya itu harus transparan.
Terus pembuatannya seperti apa, berapa hari kelar.
Dan tidak banyak meja, itu yang saya minta.
Supaya sistem ini dibenahi dengan baik dan birokrasi yang baik.
Itu pasti tidak ada lagi kans untuk pungli-pungli yang seperti sekarang ini. Gitu.
Baik, silakan Pak Made.
Ya, memang itu juga menjadi tekad dari Kementerian Perhubungan.
Seperti tadi sudah dijelaskan oleh pihak kepolisian.
Bahwa yang ditemukan hari ini adalah satu penyimpangan dari ketentuan yang sudah dilakukan dengan baik.
Salah satunya adalah di mana dilakukan satu pendaftaran secara online.
Dan itu terjadi transparansi di situ.
Cuman oleh oknum-oknum yang melakukan penyimpangan ini.
Itu melakukan lebih dari itu.
Nah, ini apa yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan dengan bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Ini adalah memberikan efek jera kepada siapa pun yang berani melakukan penyimpangan itu.
Akan berhadapan dengan aparat hukum.
Jadi inilah komitmen yang dilakukan oleh Pak Menteri pada melalui proses ini.
Begitu Pak Pius.
Terima kasih Pak Pius telah bergabung bersama CNN Indonesia malam hari ini.
Ya, sama-sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Pak Siswanto lagi.
Sampai ini kan Pak Budi kan masih baru menjabat.
Apakah ada perubahan yang cukup penting selama dipimpin oleh Menteri Perhubungan yang baru?
Atau katakanlah di era Jokowi.
Tidak ada ya?
Tidak ada. Kenapa tidak ada?
Yang seharusnya terpisah itu bersatu di Kementerian Perhubungan, terutama di perhubungan laut.
Misalnya pemeriksaan itu dilakukan oleh perhubungan.
Sertifikasi orang perhubungan juga.
Penegakan aturan hukum orang perhubungan juga.
Jadi tidak ada checks and balances kata orang.
Nah, yang harus dilakukan ini, yang sebetulnya dari kemarin kita tunggu adalah pemisahan ini gitu loh.
Jangan yang mengeluarkan sertifikat perhubungan.
Yang ngecek di lapangan juga orang perhubungan gitu.
Nanti terjadi kong kali kong gitu loh.
Dan itu modus semacam itu sering terjadi?
Ya memang seperti inilah.
Yang mengeluarkan sertifikat Ditkapel.
Yang memeriksa di lapangan kan Syah Bandar.
Sabandar kan sama Ditkapel masih satu kementerian gitu loh.
masih satu rumah lah ya
Satu rumah, kalau terjadi misalnya kurang-kurang sedikit, itu dia akan tutup mata.
Oh, ini kawan sendiri yang mengeluarkan gitu.
Apalagi ada komunikasi finansial kan gitu.
Selesai barang itu. Gitu.
Ada komunikasi finansial.
Pak Made, ini belum berubah katanya Pak.
Banyak sekali praktek yang terjadi.
Ya, jadi apa namanya, proses reformasi birokrasi itu apa namanya, tidak hanya menyangkut terkait sama OTT yang terjadi pada sore hari ini.
Jadi komitmen yang diberikan atau dilakukan oleh Pak Menteri Budi Karya.
Sebagai Menteri Perhubungan ini adalah juga melakukan deregulasi.
Jadi semua input, semua masukan itu akan dijadikan untuk melakukan deregulasi.
Saya kira peristiwa hari ini dan juga tadi sudah disampaikan oleh Pak Siswanto itu merupakan masukan yang sangat baik.
Jadi apa namanya, untuk bukan hanya untuk transparansi, tapi juga untuk adanya satu fairness dan satu apa namanya objectivity dalam melakukan.
Sebagai regulator untuk mendukung industri atau kegiatan kemaritiman di Indonesia.
Saya kira ini adalah masukan yang sangat baik sekali. Terima kasih.
Dan itu akan menjadi masukan yang sangat berharga untuk diregulasi.
Pertanyaannya begini Pak Made, apakah kemudian kawan-kawan ini, Pak Pius, Pak Siswanto ini punya wadah, punya saluran untuk bisa ketemu langsung?
Paling tidak sama Bapak lah yang mengurusi komunikasi luar begitu.
Sehingga ada laporan yang konkret dari masyarakat.
Apakah bentuknya hotline, apakah ada email atau Facebook atau apalah yang bisa mereka gunakan?
Karena ini kan banyak sekali, ini seperti Pak Siswanto saya lihat nih menumpuk sekali nih apa yang ingin dicurahkan itu sebenarnya nggak selesai dua malam kalau mau dibicarakan.
Barangkali begitu, Pak.
Pengaduan terbuka kita punya dengan 151 ya.
Jadi kalau misalnya mau langsung kepada kami juga bisa, silahkan.
Mau ngajukan pertemuan nanti dengan Pak Menteri juga terbuka.
Pak Menteri, selalu terbuka.
Jadi kalau mau kepada kami silahkan berhubungan melalui kami.
Saya kira CNN memiliki kontak kami.
Kalau tidak, nanti akan kami berikan.
Kita dalam hal ini dalam menampung aspirasi pelaku industri dan masyarakat pada umumnya itu akan senantiasa terbuka.
Dan seperti saya katakan tadi, masukan ini adalah untuk deregulasi.
Jadi deregulasi itu merubah.
Kita kalau memang itu akan membuat arah kebaikan, kenapa kita tidak rubah?
151 pakai 1021 nggak, Pak?
Enggak, itu adalah apa namanya pengaduan terbuka dari Kementerian Perhubungan.
Selamat malam. Terima kasih telah menghubungi Info Kemenhub 151.
Informasi Kementerian Perhubungan Republik Indonesia. Baik. Dan seterusnya ini yang menjadi.
Yang menjawab mesin atau ada operator?
Di situ ada operator dari Biro Komunikasi.
bagaimana tindak lanjutnya
Nanti dari Biro Komunikasi akan menyampaikan kepada unit-unit terkait.
Jadi sekiranya nanti itu apa namanya kepada siapa pun.
Apakah Pak Siswanto, Pak Pius, atau mungkin bapak-bapak atau kawan-kawan yang lain.
Silahkan juga bisa melalui kami sebagai petugas yang melakukan komunikasi publik.

Atau melalui email kami dewa.sastrawan@dephub.go.id.
ini sudah pernah menghubungi satu ratus lima puluh satu
Saya nggak pernah, belum.
Atau jangan-jangan begini, ini begini ya, kita harus fair juga.
Kan pengemudi mobil itu sering ditilang dan mengeluh, ah ini pungli di jalan apa segala.
Karena kita juga melakukan.
Bukan kita, saya melakukan pelanggaran.
Karena itu supaya lebih mudah, lebih cepat, supaya tidak ribet sidang dan lain sebagainya, saya bayar di tempat.
Jadi kami, kita juga melakukan penyuburan pungli. Apakah itu juga terjadi di dunia kelautan?
Sangat sangat terjadi. Misalnya begini, yang lupa kita, ini adalah kalangan pengusaha pelayaran.
Pengusaha pelayaran itu kan sudah melakukan ini bertahun-tahun juga gitu.
Mereka seharusnya juga diajak atau ikut menjadi pesakitan.
Iya, karena dia memberi.
Dia yang memberi. Misalnya sudah tahu kapalnya harus naik dok nih misalnya nih ya. Sudah tahu kapalnya naik dok.
Dan Syahbandar sudah ngasih catatan, tapi dia tidak masukkan kapalnya ke dok. Dia masih biarkan kapalnya berlayar.
Tiba-tiba karam, baru selesai persoalan. Nah, ini kelakuan pengusaha gitu.
Jadi memang harus menjadi anu lah, menjadi pintu masuk gitu loh untuk reformasi total manajemen kemaritiman, pelayaran nasional kita.
Saya mengusulkan, misalnya konkret aja ini, Sabandar itu jangan lagi orang perhubungan lah gitu loh.
Bikin saja dia tidak bertanggung jawab ke perhubungan gitu loh.
Bukan orang perhubungan maksudnya tuh nggak melekat sebagai.
Tidak organiknya perhubungan.
Tapi dia menguasai bidang.
Karena itu tadi, siapa yang akan mengontrolnya?
Siapa yang mengontrol siapa?
Syahbandar, siapa yang mau mengontrol Syahbandar?
Kemudian Ditkapel, siapa yang mau mengontrol Ditkapel? Nggak ada. Marine surveyornya Ditkapel siapa yang mau mengontrol?
Di bawah siapa baiknya?
Itu di Dekapel, Syah Bandar gitu loh.
Syahbandar tuh baiknya di bawah siapa?
Terserah pemerintah bagaimana mengatur.
Tapi salah satu upaya yang menurut saya quick win, ya dipisahkan dulu ini gitu. Perhubungan.
Perhubungan mungkin karena ada kewenangan pengeluaran izin, kasih saja dia urusan izin gitu loh.
Mungkin di KKP barangkali begitu ya?
KKP kawasan perikanan.
Enggak, ini beda. Ini kan perhubungan ini misalnya izin surat izin usaha pelayaran gitu kan.
Itu kan amanat undang-undang. Oke, itu kewenangan itu tetap.
Tetapi misalnya mensurvei kapal, melakukan pemeriksaan kapal.
jangan kementerian perhubungan
jangan kementerian perhubungan
Independen. Kita punya BKI, Biro Klasifikasi Indonesia. Setengah mati kawan ini.
Maksud saya instansi ini berjuang untuk mengembangkan kapasitasnya, nggak dapat-dapat.
Pak Dewa bagaimana Pak? Mungkin nggak itu?
Saya kira saya sependapat ya, kalau dalam artian bahwa apa namanya aspirasi dari pelaku industri ini juga akan kami dengarkan.
Seperti saya katakan tadi bahwa ini adalah entry point bagi kita semua.
Pertama, semua pihak harus juga melakukan satu reformasi, bukan satu pihak dari birokrat itu sendiri.
Jadi kalau semua pihak melakukan secara bersama-sama, kami yakin bahwa perbaikan pasti kita bisa lakukan dengan lebih cepat.
Dan yang kedua, kalau dari kejadian ini kita harus juga melakukan pemisahan antara otoritas dan policy maker.
Saya kira itu pasti akan menjadi pertimbangan dengan baik oleh Pak Menteri Perhubungan.
Dan Kementerian Perhubungan secara umum untuk melakukan deregulasi. Nah, ini.
Bagaimana bentuknya, saya kira itu nanti kita akan godok, akan kita bahas sebaik-baiknya.
Hal ini adalah merupakan hal yang sangat positif dalam rangka kita melakukan deregulasi.
Dan untuk menegakkan atau mencapai satu reformasi birokrasi yang secara menyeluruh. Baik.
Pak Dewa, kita berharap agar ini bukan hanya sekedar.
Kentongan nyaring di awal hanya semata-mata karena kebijakan reformasi hukum sedang digalakan oleh pemerintah dan dibentuknya operasi pemberantasan pungli.
Sebulan, 2 bulan dari sekarang saya ketemu Pak Siswanto, saya tanya bagaimana Pak?
Apakah masih sama? Masih sama juga, ya itu kelewatan berarti Pak ya, harus ada perubahan.
Saya kira komitmen dari Pak Menteri sekarang itu sudah jelas ya.
Betapa seriusnya kementerian ini ingin menegakkan berkeinginan dan bermaksud untuk menegakkan integritas bagi para pegawainya.
Dan bagi yang melanggar ya kita serahkan kepada penegak hukum.
Baik, apa yang ingin disampaikan terakhir barangkali Pak Siswanto?
Pertama kita apresiasi sebetulnya ini tanda-tanda zamannya sebetulnya udah.
Udah lama ya.
Bahwa perhubungan ini harus melakukan reformasi.
Sudah berapa kali kasus korupsi di perhubungan itu terungkap?
Bahkan sebelum kasus ini, itu ada kasus kapal patroli fiktif.
Tetapi kita belum melihat itu ditindaklanjuti.
Eh, tiba-tiba muncul kasus ini gitu loh.
Jadi sebetulnya begitu rentannya Kementerian Perhubungan ini dari praktek-praktek korupsi.
Terima kasih, mudah-mudahan menjadi lebih baik setelah apa yang dilakukan hari ini.
Oleh jajaran Pak Dewa dan Kementerian Perhubungan.
Dan mudah-mudahan akan menjadi lebih baik buat dunia pelayaran dan kelautan kita.
Terima kasih bapak-bapak sekalian.
Pak Dewa, terima kasih atas waktunya.
Pak Siswanto juga terima kasih.